Pada hari Kamis, Partai Kebangkitan Bangsa PKB secara resmi mendeklarasikan dukungannya terhadap Sandiaga Uno sebagai calon gubernur dalam Pilkada 2017.
Deklarasi dukungan ini dihadiri sejumlah partai dalam koalisi kekeluargaan.
PKB memilih untuk tidak menunggu keputusan rekan koalisinya dengan mengusung Sandiaga Uno dalam bursa DKI 1.
PKB mengklaim keputusan untuk mendukung Sandiaga Uno berkaca kepada keinginan sejumlah masyarakat ibu kota yang menginginkan figur yang berbeda dengan petahana saat ini.
Selain PKB dan Gerindra, Demokrat juga diklaim akan memberi dukungan terhadap Sandiaga Uno dalam perebutan kursi DKI 1. Aspirasi dari selama 3 bulan PKB keliling ke seluruh basis ranting, yang kita temukan adalah penolakan yang keras terhadap Pak Ahok. Gitu. Nah, ke depan justru yang kita temukan bukan semakin melemah.
Penolakan semakin keras, nah itu menjadi masalah buat kami. Gitu. Sehingga PKB bersama dengan koalisi yang ada itu harus memberikan pilihan untuk warga.
Setelah PKB ada teman partai lain, ada Demokrat gitu ya.
Dalam waktu dekat lah, minggu-minggu ini Sandiaga Uno telah menyerahkan 3 nama.
Ada nama Saipullah, ada nama Silviana Muri, ada nama Yoyo.
Nanti kami para partai pengusung akan membahas dalam waktu dekat.
Insya Allah minggu depan selesai.